Taunya nggak cuma sekali, nggak gugur lagi. Saya berapa kali tadi? 3 kali ya? Tiga. 4 kali. Ya.
Luar biasa kan penampilannya tadi, hampir masuk final, tapi satu.
Sering latihannya kalau mau ini atlet musiman, jadi kalau hanya mau pertandingan aja latihan, nggak, bukan contoh yang baik. Mudah-mudahan.
Saya menyambut baik dengan adanya kejuaraan-kejuaraan ini ya, setiap tahun rutin.
Dilaksanakan oleh Kopassus. Mudah-mudahan semuanya lebih banyak lagi pertandingan-pertandingan di
Ada bibit-bibit baru, ya, 270 juta orang lebih orang Indonesia, masa nggak ada satu juga yang.
Petembak juara di dunia ya. Siap, Bu. Makasih banyak. Bu, ini kejuaraan yang keberapa? Dapat piala yang udah.
Berapa kalinya ini? Ikut pertandingan 3 kali. 3 kali ya. Kalau di Kopassus 2 kali waktu.
Itu Paspampres juga ikut. Ya adalah dapat deh. Ya, makasih semuanya.
Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.